Pemandangan di Stasiun Pasar Senen Jakarta tidak lagi terlihat.
Pemberlakuan sistem baru dan pembenahan sejumlah fasilitas menjadikan Stasiun Pasar Senen lebih nyaman.
Bila pada tahun-tahun sebelumnya, ribuan penumpang tampak berdesakan di peron kereta.
Kini penumpang hanya boleh masuk peron 1 jam sebelum keberangkatan.
Hasilnya peron ini terlihat sepi dan bersih.
Pembenahan sejumlah fasilitas seperti mesin cetak tiket mandiri, ruang tunggu berpendingin udara,
Ruang menyusui, dan pemeriksaan kesehatan gratis semakin memberikan kenyamanan bagi para pemudik.